Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau KLHK menjelaskan isu lingkungan PT Freeport Indonesia terkait adanya dugaan kerusakan lingkungan hidup akibat aktivitas penambangan.
Hal ini disampaikan pada Rabu siang bersamaan dengan selesainya roadmap atau peta jalan lingkungan pengelolaan limbah dan lingkungan hingga 2025.
Pemerintah mengeluarkan izin AMDAL terkait analisis dampak lingkungan dalam pengoperasian tambang Freeport sejak tahun 1995.
KLHK juga menjelaskan adanya penanganan sanksi yang diberikan kepada PT Freeport Indonesia jika melakukan pelanggaran.
Antara padatan dengan cairan. Kalau kita sebut sebagai slurry, kira-kira seperti odol, Pak. Gitu gitu, gitu gitu.
Nggak padat, tapi nggak juga cair gitu loh Pak.
Ya, kayak gitu ya, slurry.
Nah, ini turun ke bawah.
Nah, ini sekarang bagaimana mengatasinya?
Waktu kita bahas pertama roadmap ini ada 21 opsi.
Bisa nggak kita kurangi produksi?
Karena mengurangi produksi kan gitu ya.
Bisa nggak kita kalau perlu produksi berarti mempengaruhi produksi.
Kan bukan begitu konsepnya.
Yang kedua, bagaimana nih?
Butirannya bisa nggak dibuat kasar?
Jadi kalau kasar itu terendap di atas gitu loh Pak kira-kira ya.
Karena butirannya besar-besar gitu ya.
Oh, nggak bisa, kalau itu menuruni produksi luar biasa gitu.
Oh, kalau begitu produksinya tetap ya, kita kunci produksi.
Kalau begitu ini sekarang yang turun.
Bagaimana konsepnya?
Yang paling kita dorong sebenarnya adalah bagaimana memanfaatkan tailing tersebut.
dan apakah untuk workload
trans naturasi indonesia itu terus didengar oleh deskripsi burned out
coba tentu tentu kadang kadang pasa itu